Pemerintah melalui Kementerian Sosial Republik Indonesia resmi menghentikan pemberian santunan bagi ahli waris korban meninggal dunia akibat COVID-19.
Kementerian Sosial menyatakan bahwa sudah tidak ada lagi anggaran di tahun 2021 untuk bantuan tersebut.
Surat pertanggal 18 Februari 2021 yang ditujukan kepada seluruh Kepala Dinas Sosial Provinsi menyebutkan.
Berkas pengiriman yang dijadikan sebagai rekomendasi pencairan kini sudah tidak dapat ditindaklanjuti lagi.
Dinas Sosial Pemprov Jawa Timur sudah mengirim lebih dari 1.480 berkas ahli waris ke Kementerian Sosial.
Dari jumlah itu baru 76 berkas saja yang berujung pada pencairan santunan.
Sementara berkas yang belum dikirim mencapai 731 berkas.
Kepala Dinas Sosial Pemprov Jawa Timur Alwi meminta Kemensos menjelaskan kepada masyarakat.
Alasan jelas mengapa program ini dihentikan karena di surat hanya ditulis tidak tersedianya anggaran.
alasan jelas mengapa program ini dihentikan karena di surat hanya ditulis tidak tersedianya anggaran
Sejak permohonan itu diajukan, yang menerima atau yang cair itu begitu sedikit, dan sekarang itu dihentikan.
Jadi ya ini ada kesulitan tersendiri bagi teman-teman di bawah gitu.
Saya berharap dari Kementerian Sosial lah bisa menjelaskan ini gitu.
Sejumlah keluarga korban di Surabaya mengaku kecewa atas pemberhentian.

Mulai dari kurang disosialisasikan sampai syarat-syarat dokumen yang sangat menyulitkan ahli waris.
Sri Mulyani Istiqomah misalnya.
Warga Surabaya ini suaminya meninggal akibat COVID-19 pada 3 Juli lalu.
Namun karena tidak dimakamkan di TPU khusus COVID yang disediakan pemerintah Kota Surabaya.
Membuatnya tidak bisa mendapatkan santunan.
Padahal menurutnya dalam persyaratan yang ia dapatkan di Dinas Sosial Surabaya,
Keluarga korban cukup menyertakan.
Surat hasil swab test yang menunjukkan positif COVID-19.
Perjuangannya tidak sampai di situ.
Merasa santunan tersebut adalah haknya.
Istiqomah memberanikan diri untuk menggugat pemerintah kota Surabaya.
Sayangnya, gugatan tersebut ditolak Pengadilan Negeri Surabaya karena dianggap salah alamat.
Kini ia tidak bekerja dan hanya bergantung dari penghasilan anaknya.
Padahal saat ini ia juga masih harus melakukan pengobatan.
Karena divonis mengidap kanker tiroid.
Ya lebih sedih lagi saya.
saya sedih lagi mbak
Kemarin perjuangan saya kemarin aja yang sampai ke PN.
Dan hasil PN pun tidak memuaskan, itu sangat kecewa sebetulnya saya.
Ya udahlah, saya udah belajar legowo.
Udah belajar ikhlas.
Biarlah teman-teman seperjuangan saya yang sudah berhasil memasukkan apa itu?
Persyaratan-persyaratan udah lengkap itu.
Eh, malah sekarang dengar ditolak.
Gimana lagi perasaan mereka?
Lebih sedih mungkin dari saya ya Mbak.
Harusnya pemerintah itu nggak perlulah janji-janji seperti itu.
Kalau nggak saya Pak Jokowi sendiri kan yang mempublikasikan ya ke masyarakatnya.
Bahwasanya korban COVID yang meninggal akan mendapatkan santunan 15 juta per orang gitu.
Sebelumnya Kementerian Sosial menghentikan pemberian santunan.
Bagi ahli waris pasien COVID-19 yang meninggal dunia.
Keputusan tersebut dikeluarkan oleh Direktur Perlindungan Sosial Korban Bencana Sosial.
Pada 18 Februari 2024.
Alasannya karena pemerintah tidak menyediakan anggaran itu pada tahun anggaran 2020.
Tim Liputan CNN Indonesia.